oh gitu sih
Manyun, manyun.
Nanti kayak ikan koi loh.
Nah, gitu baru lucu.
Udah aja bete-bete kayak gitu.
Sumpah ya Ji, sampai sekarang Citra belum ketemu juga.
Nah, lo yakin Citra jalan sama om-om?
Ya ampun, Tak, lu gak percaya sama gue?
Yang gandeng Citra tadi tuh udah tua, makanya gue sebut om-om.
Mana si Citra ditelepon gak diangkat-angkat lagi.
Aku nggak balik ke apartemen.
Kok kamu bilang kayak gitu sih?
Kan udah seharusnya kamu balik sama papa ke apartemen.
Lagian, kalau kamu balik ke apartemen, Papa akan kembaliin semua fasilitas kamu.
Jadi kamu bisa hidup nyaman lagi.
Karena sekarang perusahaan Papa udah bisa survive dan udah gak tergantung lagi sama Om Raymond.
Kenapa tiba-tiba papa mau balikin semua fasilitas aku?
Apa ini ada sesuatu?
Kamu kok punya pikiran kayak gitu sih?
Papa sama sekali nggak ada niat untuk pengen deketin kamu sama Mel lagi.
Malahan Papa setuju kalau kamu jauhin Mel.
Papa pikir-pikir, Mel emang gak pantas buat kamu.
Apa ini artinya?
Ya.
Kalau papa udah setujuin hubungan.
Aku sama Putri.
Bilang ke aku kalau papa udah setuju aku sama Putri.
Tapi itu juga bukan berarti kalau kamu boleh deketin si cewek asongan itu.
Karena papa pasti gak akan setuju sama.
Pak, cukup ya, Pak.
Stop manggil dia cewek asongan.
Dia tuh punya nama, Pa.
Nama dia Putri.
Papa nggak peduli siapa pun namanya.
Yang jelas, Papa nggak setuju kalau kamu dekat sama dia.
Mau kamu balik sama Mel, mau kamu jauhin Mel.
Pokoknya papa tetap gak mau kamu deketin cewek itu.
Jadian aja aku gak pernah sama Mel.
jadian aja aku gak pernah sama mel
Kalau pangeran mau balik sama Mel.

Siapa tahu setelah itu bisnisku jadi lebih besar.
Tapi kalau dia nggak mau juga nggak apa-apa.
Yang penting dia nggak deketin anaknya Nawang itu lagi.
Papa mau tanya sama dokter Jamal dulu.
Karena Papa lihat sekarang infus kamu juga udah dicopot kan.
Harusnya udah boleh pulang sekarang.
Biar sekarang Papa cek dulu aja.
Pak, nggak usah, Pak.
Maksud aku, kalau emang aku udah boleh pulang.
Aku yakin kok pasti dokter Jamal atau suster bakal datang ke sini buat ngasih tahu ke kita.
Mendingan kita tunggu aja di sini.
Kalau gitu lebih baik Papa tanya aja langsung sekarang.
Biar ada kepastian kapan kamu bisa pulang.
Tadi kan gue udah bilang sama dokter Jamal.
Kalau gue mau kasih tahu ke papa kalau gue udah boleh pulang.
Tapi gue belum kasih tahu ke dokter Jamal.
Kalau alasannya itu karena gue gak mau papa maksa gue pulang ke apartemen.
Jangan sampai dokter Jamal kasih tau ke papa kalau sebenarnya gue udah boleh pulang.
Tuh bengong sendirian, senyum sendirian.

Dengerin suara pangeran.
Saya minta maaf, Pak.
Untuk pacaran atau.
Jatuh cinta sama yang lain.
Tapi jangan sampai.
Itu ganggu kerjaan kamu.
Saya tahu yang saya lakuin itu salah.
Cara kerja saya.
Sungguh bukan teladan yang baik.
Tapi saya janji, Pak, saya nggak akan kayak gitu lagi.
Maafin saya ya, Pak.
Jangan pecat saya, Pak.
Gue jadi gak enak sama Pak Billy.
Dulu gue juga pernah dapat.
Masalah kayak gini gara-gara pangeran.
Food sama kerjaan kamu.
Ya, kan pangeran udah gak kerja di sini lagi.
Jadi udah nggak ada yang.
Ganggu kamu lagi, nggak ada yang bikin masalah lagi.
Kerja sama pangeran.
Bapak mau ketemu dokter Jamal?
Iya, saya mau ketemu dokter Jamal, Sus.
Bapak sudah bikin janji?
Belum, saya cuma mau tanya.
Apa anak saya udah boleh pulang atau
Belum sama Dokter Jamal.
Dokter Jamal lagi keluar, Pak.
Kira-kira balik lagi nggak ya?
Balik lagi kok, Pak, ke sini. Tapi.
Sebelumnya Bapak harus daftar dulu.
Di ruangan konsultasi.
Untuk nanya anak saya boleh pulang aja.
Atau enggak kok saya harus daftar ulang lagi?
Maaf Pak, sebelumnya nama anak Bapak.
Siapa ya, Pak?
Setahu saya nama pangeran sudah diperbolehkan pulang, Pak.
Jadi Bapak tinggal urus administrasinya.
Dokter Jamal udah bilang kok, Pak.
Jadi pangeran sudah boleh pulang.
Ya udah kalau gitu.
Saya urus administrasinya sekarang ya, Sus.
Permisi ya, Pak.
Gue gak mau pulang.
Mending gue cabut aja.
Papa kan udah lunasin semua biaya.
Rumah sakit gue.
Jadi gue udah gak punya utang apa-apa lagi.
Sama rumah sakit.
Makasih ya, Pa. Aku pergi dulu.
Lu pasti udah nungguin gue lama ya?
Nggak lihat nih, rambut dari kriwil udah hampir lurus, tau nggak?
Gak kelamaan nungguin lo Mr. Klimis.
Bukan mau gue juga kali bikin lo nunggu lama.
Jadi ceritanya tadi.
Waktu gue jalan ke sini gue ketemu sama Atta.
Kasian banget dia tadi panik nyari nyariin Citra.
Lo tuh gak tau sih.
Gue tuh di sini jadi tontonan, tau nggak?
Tuh setiap kali mahasiswa lewat sini nih.
Tuh, kayak gitu tuh.
Nggak bisa, nggak boleh di sini.
Gak ada yang ngelarang Baby Kriwil.
Sabar, kok marah-marahnya ke gua sih?
Lagian gue heran kenapa lu peduli banget sama mereka.
Siapa tahu ya mereka itu ngeliatin lu karena iri.
Dalam hati mereka bilang gini.
Ih, itu cewek siapa ya?
Kok lucu banget sih?
Lu jangan negatif thinking sama mereka.
Cuek aja kayak biasanya.
Kok gitu sih?
Nah, gitu baru lucu.
Udah aja nih.
Apaan sih, Tak?
Sumpah ya Ji, sampai sekarang Citra belum ketemu juga.
Lo yakin Citra jalan sama om-om?
Ya ampun, Tak, lu gak percaya sama gue?
Yang gandeng Citra tadi tuh udah tua.
Makanya gue sebut om-om.
Mana si Citra ditelepon gak diangkat.
Lu telepon gak diangkat.
Wah, ini gak beres nih.
Cewek kalau udah jalan sama om-om, apalagi di dalam mobil.
Telepon gak diangkat.
Gua gak sanggup.
Bukannya bantuin temen lagi kesusahan kayak gini.
Panik banget sih lu. Eh, kenapa jadi tugas gue? Itu kan pacar lu yang di.
Sumpah ya, om-om zaman sekarang tuh agresif.
Yaudah kalau gitu, masuk kelas aja yuk. Udah jamnya nih.
Ya, Din, dadah. Oke.
Baby Kriwil, dadah. Oh.
Salah meja kayaknya.
Enggak kok, saya yang pesen, Bu.
Lebih santai gitu.
Makasih ya, Mel.
Aku perhatiin sebenarnya Mel ini anak yang baik.
Tapi karena dia gak pernah merasakan kasih sayang seorang ibu.
Makanya dia sering sekali berbuat aneh-aneh untuk mencari perhatian.
Bel! Apa yang kamu lakuin?
Dad? Enough. Daddy nyesel punya anak.
shaftadawada export serveradi